Tim Liputan CNN Indonesia, Pantura, Jawa Barat.
Kalau nggak direbut juga nggak akan habis waktunya.
Tertabrak mobil box di perempatan Jalan Kiai Haji Mansyur dan Jalan Sasak, Surabaya.
Dalam posisi netral sebenarnya dari sisi valuasi.
Hasil ini sekarang udah berapa banyak?
Memilih serat nanas menjadi benang tidak sesederhana yang saya lihat.
Berbagai jenis pohon ada di sini.
Tahu-tahu saya dapat panggilan kalau harus ikut mewakili Makassar, Sulawesi Selatan itu.
Karena tentu saya setuju dengan narasi Anda bahwa ketika kasus pra-peradilan ini sudah dikabulkan.
Dan juga semoga dengan adanya kehadiran.
Kalau saya lihat kalimat-kalimatnya ada dari Eropa.
Kampanye Ya untuk suara masyarakat adat di parlemen.
Dalam seorang muslim menghadapi serangan dari non-muslim yang menjelekkan agama.
Ya biarkan, kalau itu emang diterima pasar, ya kita alhamdulillah gitu. Lebih mensyukuri dan kalau berkarya, berkarya dengan tulus aja sih.
Ada PON, ada latihan UPH.
Beda. Jadi banyak-banyak pesan yang bisa diambil tuh dari hal yang beda gitu dari film ini.